saya jawab kerjasama kita untuk proyek distribusi beras dan kebun yang dimanfaatkan
Media online juga. Mas kenapa nggak?
Jawab. Kerja.
Ini beras bukan lagi.
Bantuan Presiden. Beras ini sudah berubah menjadi beras milik JNE.
Beras bantuan presiden sudah dikirimkan.
Ini bukan lagi beras bantuan presiden.
Tapi ini sudah beras rusak milik JNE dan kemudian dikubur.